Tapi bagaimana Kisanak tahu aku punya kekuatan sakti?
Sepertinya Kisanak lebih tahu banyak tentangku.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Baiklah, nanti aku akan memperkenalkan diri.
Tapi sekarang kamu harus pulang.
Baiklah, aku akan pulang.
Tapi tolong beritahu padaku siapa Kisanak sebenarnya.
Anak ini keturunan Ki Pengging.
Pewaris satu-satunya pusaka Nogowungu.
Ternyata dia masih hidup.
Aku harus segera menyampaikan hal ini.
Pada Sultan Trenggono dan Sunan Kudus.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Anak sekecil ini ditakdirkan mempunyai kekuatan yang sangat besar.
Dia pasti akan menjadi incaran para pendekar.
Yang menginginkan kekuatannya.
Aku harus menjaga anak ini.
Agar kekuatan yang dimilikinya.
Tidak disalahgunakan oleh orang jahat.
Bagaimana aku bisa ada di sini?
Apa kejadian tadi kamu masih ingat?
Apa yang sebenarnya terjadi padaku?
Tiba-tiba saja kamu tidak sadarkan diri.
Bagaimana aku bisa tidak sadarkan diri?
Pasti Kisanak tahu.
tolong kasih tahu aku

Kenapa aku bisa tidak serahkan diri?
bagaimana aku bisa tidak sadarkan diri
Dalam dirimu itu.
Ada kekuatan yang sangat luar biasa.
Dan itu adalah amanah.
Aku ini sakti.
Pantas saja aku bisa lawan buaya.
Dan aku bisa berbicara dengan hewan.
Ternyata pisang.
Apa pun yang kita miliki.
Tidak untuk disombongkan.
Kekuatan yang kamu miliki itu.
Tidak akan ada artinya.
Jika kamu tidak bisa mengendalikannya.

Orang ini sebenarnya?
Kenapa ia langsung menegur?
Aku.
Salahnya sedikit membanggakan diri.
Orang ini telah menolongku.
Jadi aku tidak bisa membantah.
Di mana rumahmu?
Biar aku antarkan pulang.
Aku tidak mau.
Aku sedang marah sama biungku.
Bagaimana Kisanak tahu?
Aku punya kekuatan sakti.
Sepertinya Kisanak lebih tahu banyak tentangku.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Nanti aku akan memperkenalkan diri.
Tapi sekarang kamu harus pulang.
Baiklah, aku akan pulang.
Tapi tolong beritahu padaku.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Aku adalah Kalijaga.
Kisanak ini Kanjeng Sunan Kalijaga.
aku sangat mengagumi kanjeng sunan
Kanjeng Sunan, aku senang sekali.
Bisa diselamatkan Kanjeng Sunan.
Di mana rumahmu?
Di ujung desa itu, Kanjeng Sunan.
Baik, mari aku antar pulang.
Mari.
Kamu ke mana sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ya allah le
Ya.
Lole.
Biung sampai khawatir.
Kenapa sih akhir-akhir ini?
Kamu gak pernah bilang sama Biung.
Kamu tuh gak punya bopok.
Kamu tuh cuma anak pungut.
Ki Ageng Cungir tuh.
Bukan bapakmu yang sebenarnya.
Coba katakan sekali lagi.
Kamu anak pungut.
kamu anak pungut
Biung tidak usah pura-pura.
Tidak tahu kenapa Biung.
Tidak pernah bilang kalau aku bukan anak.
Kandungnya Bopo dan Biung.
Kamu tahu semua ini, Le.
Jadi benar kan?
Aku ini hanya anak pungut.
Kenapa Biung membohongiku?
Selama ini? Siapa orang
Aku yang sebenarnya, Biung. Siapa?
Biung gak pernah bohong, Le.
Dari lubuk hati.
Biung yang paling dalam.
Biung sudah menganggap.
Kamu sebagai anak.
Biung tidak pernah melahirkanmu, Le.
Apa kamu pernah merasa
Apa yang membuat
Mereka selalu memanggilku anak pengkhianat.
Kau selalu membela Bopo.
Tapi ternyata Biung bohong.
Aku selalu bilang kepada warga.
Bahwa mereka bohong.
Tapi ternyata Biung juga bohong.
Mau ke mana lagi kamu, Le? Sabar, Nyai.
Sedikit terguncang setelah dia.
Mengetahui siapa jati dirinya yang sebenarnya.
Biar aku yang bicara padanya.
Maafkan kami, Kanjeng.
Kelakuan Jaka Tingkir.
Tidak apa-apa, Nyai.
Aku mohon diri.
Jaka Tingkir adalah anak yang baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lembutkanlah hati anak hamba.
Kanjeng tidak usah ikut campur.
Kamu tidak boleh bersikap seperti itu pada
Aku tidak punya.
Namanya anak durhaka.
Apakah ini balasan dari seorang anak?
Yang telah dirawat sejak lahir.
Aku tidak peduli.
Aku punya kekuatan.
Ingat, di atas.
Langit masih ada langit. Gimana kekuatanku?
Kenapa tidak muncul? Astagfirullahaladzim.